Halo, selamat siang. Proses pencarian dan identifikasi korban jatuhnya pesawat Lion Air.
Serta sejumlah informasi lainnya telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Ratu Nabila, kita langsung ke informasi pertama.
Kapal Barunajaya mempersempit wilayah pencarian pesawat Lion Air JT610.
Hal ini diputuskan setelah menemukan tanda-tanda lebih spesifik lagi terkait dengan temuan objek bawah laut yang ditemukan pencarian semalam.
Dan berikut adalah laporan produser lapangan Rizky Renaldi dari atas kapal Barunajaya.
BPPT bersama KNKT masih terus melakukan pencarian dari bodi pesawat Lion Air JT610 bersama kapal Baruna Jaya.
Dan 24 jam terus bekerja, tim di atas kapal juga terus melakukan penyisiran menggunakan teknologi multi-beam dan juga side scanner, teknologi yang
baik itu black box maupun badan pesawat lion air
Kapal di mana di sana akan melihat objek-objek yang berada di dasar laut. Dan aktivitas pagi ini.
Masih sama seperti kemarin, di mana pencarian makin dipersempit karena kemarin sudah menempatkan beberapa titik menandai dengan menggunakan alat pin locator yang dimiliki.

agar kita dapat bisa mendapatkan informasi lebih jelas lagi terkait ribam kecelakaan pesawat lion air
Menyelam untuk melihat visualisasi lebih jelas lagi apakah di objek bawah laut ini merupakan badan pesawat.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini pencarian korban,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Karawang, Jawa Barat.
Dan juga koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan di JICT Tanjung Priok, Jakarta.
Kita ke Mutia terlebih dahulu.
Selamat siang, Mutia.
Hingga siang ini apakah sudah ada titik terang terkait dengan lokasi pesawat Lion Air JT610 PKLQP?
Baik, Ratu, mengenai pertanyaan Anda, update terbaru kondisi terkini di Pantai Tanjung Pakis tempat saya melaporkan.
Saya mendapatkan informasi bahwa Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto didampingi dengan Kabasarnas dan Pangko Armada 1.
Bertolak dari Pelabuhan Tanjung Priok sekitar pukul 8.20 menggunakan KRI I Gusti Ngurah Rai.
Menyisir dari Pelabuhan Tanjung Priok menuju ke titik yang diduga merupakan titik kuat koordinat terakhir pesawat Lion Air JT 610 PKLQP.
Kemudian titik koordinat tersebut akhirnya menjadi titik utama pencarian, terutama penyelaman bawah laut.
Saat ini kami mendapatkan yang bisa Anda lihat di layar Anda pun juga ini merupakan live feed langsung keadaan atau letak KRI I Gusti Ngurah Rai.
Tempat di mana Panglima TNI beserta rombongannya berada.
Saat ini sedang menyisir apakah betul titik koordinat tersebut akhirnya menjadi titik utama dan betul area bawah lautnya diduga kuat adanya badan pesawat yang besar.
Terutama di dalamnya berisi black box yang juga selama ini telah dicari selama 3 hari belakangan.
Ya, Mutia, baik. Jadi saat ini masih dilakukan penyisiran begitu terhadap satu atau titik koordinat yang diduga memang ada bangkai kapal dari Lion Air di sana.
Kita ke Yuda sekarang di Tanjung Priok.
Selamat siang, Yuda.
Ya, saat ini seperti apa kondisi di Tanjung Priok? Ada barang-barang apa saja yang baru saja didatangkan dari Karawang?
Ya, saat ini memang proses pencarian dari pesawat Lion Air JT601 masih terus dilakukan.
Kalau tadi pagi dari KRI Sikuda ada dua kantong.
Satu kantong jenazah sudah langsung dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kemudian satu kantong berisi serpian dari kemungkinan tubuh pesawat Lion Air JT 602.
Tadi pagi juga sekitar pukul 8 waktu Indonesia Barat, Panglima TNI bersama Kabasarnas sudah menuju ke kawasan perairan Laut Karawang.
Untuk melihat dari dekat kondisi bangkai pesawat yang memang dikatakan sudah ada di sekitar kawasan tersebut.
Kemudian juga jangkauan pencarian sudah diperluas menjadi 15 nautical mile.
Dari sebelumnya 10 nautical mile.
Selain itu juga ada tiga kapal utama yang diperuntukkan untuk membantu pencarian di titik utama.
Satu kapal Barunajaya, kemudian kapal Rigel dan juga kapal Pertamina.
Kita bicara mengenai kapal Barunajaya dan kapal Rigel.
Kapal-kapal ini dilengkapi dengan kemampuan untuk membaca echo sounder sinyal ataupun sinyal suara.
Pin locator dari suara yang dihasilkan oleh black box yang kemungkinan masih mengeluarkan sinyal.
Dilengkapi dengan alat robotic operational vehicle atau ROV yang memang diperuntukkan untuk masuk ke dalam laut.
Untuk memberikan gambaran bagaimana kondisi di dasar laut.
Kemudian nanti akan ada tim penyelam yang akan menuju ke kawasan di mana dimungkinkan terjadinya perserpian ataupun jatuhnya pesawat.
Kembali ke Anda, Ratu.
Baik, Yuda, jadi saat ini memang ada dua kapal begitu yang memang memiliki frekuensi tersendiri untuk mencari black box itu. Terima kasih, Yuda, atas laporan Anda dari